Sebanyak 2.000 lebih pemudik telah diberangkatkan melalui Terminal Bus Kalideres, Jakarta Barat sejak Kamis malam hingga Jumat dini hari.
Para pemudik yang didominasi tujuan sejumlah wilayah di Jawa Tengah tersebut memilih berangkat mudik lebih awal lantaran baru mendapatkan cuti kerja dan libur sekolah anak.
Penumpang, pemudik yang didominasi tujuan sejumlah wilayah di Jawa Tengah ini terlihat mengular hingga ke ruang loket tiket bus serta ke pelataran jalan. Sejak
Malam hingga Jumat dini hari, sebanyak 2.000 lebih pemudik berangkat ke kampung halamannya melalui terminal bus Kalideres.
Pihak Satuan Pelaksana Bus Kalideres mengantisipasi jika armada bus Lebaran mengalami keterlambatan dengan mengantarkan para pemudik ke tujuan masing-masing menggunakan bus bantuan yang telah disediakan.
H-4 ya, pada hari Kamis tanggal 28 April 2012.
pemudik yang ditemukan di jawa tengah tersebut menerima pelayanan ke terminal bus kalideres jakarta barat
Kita sudah antisipasi apabila.
setelah dua tahun sebelumnya ada larangan pulang kampung karena pandemi

Pemudik mengaku tetap senang karena tahun ini bisa mudik. Setelah 2 tahun sebelumnya ada larangan pulang kampung karena pandemi. Nungguin bis datang, mau pulang kampung. Oh gitu. Mau ke mana, Bu? Mau ke Kebumen. Kemarin anak saya masih sekolah, belum libur. Sekolah. Suami saya juga sama. Harga tiket sendiri gimana, Bu? 300.000 satu orang. Ke Cilacap, Pawonganten. Mbak, kenapa nggak mudik lebih awal, Mbak? Kenapa harus pilih hari ini? Dari kemarin itu hari libur kerja terakhir. Jadi ngambilnya sekarang.
Petugas selalu memberi imbauan melalui pengeras suara dan membagikan masker secara gratis di dalam terminal agar pemudik selalu menjaga protokol kesehatan.
Puncak arus mudik diprediksi akan terjadi pada Jumat.
Diharapkan para pemudik bisa lebih menjaga kesehatan dalam melakukan perjalanan ke kampung halaman.
Hardian Syah Bernadi, Jakarta.